Oke, ini yang masih kontroversi.
Di akhir masa jabatannya, Presiden mengambil dua kebijakan yang dianggap tidak populer di mata masyarakat.
Pertama adalah menyetujui revisi Undang Undang KPK yang kini telah menjadi undang-undang.
Dan yang kedua adalah revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang ya pada akhirnya ditunda pembahasannya.
Protes keras dilayangkan masyarakat akan dua kebijakan ini.
Presiden menanggapinya dengan pola komunikasi politik yang menjadi sorotan.
Dengan salah satunya adalah melalui proses pembiaran.
Benarkah demikian? Kita simak laporannya.
Utamanya memang masukan itu berupa penerbitan Perpu.
Tentu saja ini akan kita segera hitung.
Dan setelah mencermati masukan-masukan.
Dari berbagai kalangan yang berkeberatan dengan sejumlah substansi-substansi RUU KUHP.
Saya berkesimpulan masih ada materi-materi yang membutuhkan pendalaman lebih lanjut.
Perjalanan kepemimpinan Jokowi JK ternyata tak semulus dengan proses kemenangan yang mereka raih 5 tahun lalu di pemilu.
Contoh di akhir masa jabatan.
Kebijakan diprotes keras oleh publik.
Undang-undang KPK yang sudah berjalan tak kunjung dikeluarkan Perpu sesuai dengan keinginan masyarakat.
Dan juga menggantungnya pembahasan RKUHP.
Lantas ke mana arahnya?
Apakah hal-hal yang disampaikan oleh Presiden Jokowi sebelumnya sudah sesuai dengan keinginan masyarakat?
Atau hal tersebut hanya untuk meredakan ketegangan sementara?
Penundaan pembahasan RKUHP dan Perpu KPK yang tak kunjung dikeluarkan.
Dinilai sejumlah pihak sebagai langkah lamban yang diambil Presiden Jokowi.
Untuk menanggapi protes yang dilayangkan masyarakat.
Dosen Komunikasi Politik Universitas Paramadina Eka Wenats menilai.
Pada titik tertentu, Presiden mengambil langkah yang cenderung lambat hingga terjadi pembiaran.
Namun di lain hal, Presiden bisa cepat mengambil keputusan.
Bukan tanpa sebab.
Sikap presiden yang menggantung untuk dua masalah ini juga disebabkan karena posisinya yang terjepit.
Presiden dinilai terpaksa melakukan pola komunikasi seperti ini hingga situasi masyarakat mereda.
Presiden ini kan kadang-kadang sulit ya posisinya.
Di satu pihak dia harus ngomong rakyat.
Tetapi di lain pihak dia juga harus ngomong elit.
Itulah sebabnya kenapa dia pelan-pelan.
Atau bahkan dia memakai pola-pola yang kadang-kadang pelan-pelan.
Jangan terlalu banyak dibahas.
Tapi lama kelamaan dengan di isu isu isu isu isu yang lain akhirnya lupa.
Pihak istana menolak jika Presiden Jokowi dianggap lamban dan cenderung melakukan pembiaran untuk dua kasus ini.
Presiden selalu mendengarkan masukan dari semua pihak.
Hanya saja masyarakat perlu tahu.
Proses pengambilan kebijakan di ranah eksekutif tidak hanya aspek hukum yang harus dipertimbangkan.
Yang juga harus dijadikan bahan pertimbangan.
Misalnya ya yang dilihat dalam isu revisi KPK.
Itu kan memang Presiden mempertimbangkan masukan berbagai pihak ya.
Yang terutama misalnya yang kemarin melakukan audiensi kepada Presiden.
Memberikan masukan dan sebagainya.
Nah, tentu masukan itu tidak bisa menjadi.
Kemudian menjadi kebijakan gitu loh.
Karena ini menyangkut masalah.
Tidak hanya aspek hukum ya.
Menyangkut revisi Undang-Undang KPK misalnya.
Tentu kemudian juga ada aspek yang lain.
Karena menyangkut soal ketentuan undang-undang.
Aspek lain itu apa?
Adalah aspek politik.
Publik cenderung kecewa dengan langkah pemerintah dan DPR.
Yang terlanjur mengesahkan Undang-Undang KPK.
Sementara Perpu tidak dikeluarkan.
Di lain hal, publik masih menanti akan menggantungnya pembahasan RKUHP yang ditunda.
Menurut dosen komunikasi politik Universitas Paramadina Eka Wenats,
Komunikasi politik kalem ala Jokowi ke depan sebaiknya dikurangi.
Proses pengambilan kebijakan harus dilakukan dengan manajemen komunikasi yang komprehensif.
Baik dengan elit politik maupun kepada tatanan masyarakat.
Agar silang sengkarut yang terjadi di akhir periode pertama tidak kembali terulang.
Edo Ekariski, Edwin Arman, Jakarta.
Oke, Undang-Undang KPK membuat Jokowi berhadapan dengan dua pilihan sulit.
Perpu KPK berada di persimpangan Jokowi, rakyat, dan dukungan politik memiliki takaran risikonya masing-masing.
Belum lagi urusan oposisi yang memberi sinyal ramai-ramai nih mau bergabung meluk pemerintah.
Membentuk kayaknya akan menjadi obesitas nanti koalisinya.
Mungkin kalau obesitas banyak penyakitnya.
Apakah demokrasi jadi terganggu dengan langkah langkah ini?
Kita akan berdiskusi malam hari.
Hari ini dalam segmen Editorial View bersama tiga orang jurnalis senior.
Ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo.
Mas Arief, terima kasih sudah datang.
Kemudian ini sudah kakak saya yang udah lama nggak kelihatan.
Ada Mas Teguh Santosa, pemimpin umum RMOL Network.
Terima kasih Mas Teguh sudah datang.
Dan ini tuan rumah harus diperkenalkan terakhir karena dia yang akan bayarin kita kopi malam hari.
Ini Mas Revolusi Riza, Kepala Peliputan CNN Indonesia TV.
Terima kasih Mas Revo sudah datang.
Saya mau ke Mas Arief dulu.
Ini kan Perpu ini menjadi tuntutan terakhir dari mahasiswa.
Setelah kita melihat demo besar beberapa waktu yang lalu, ujung-ujungnya sebenarnya mintanya Perpu.
Mengenai Perpu di persimpangan jalan ini, Anda lihat Presiden punya itikat baik atau memang ini jauh panggang dari api sebenarnya?
Saya kira presiden sekarang berada dalam posisi yang sangat confidence akan dirinya.
Jadi Presiden Jokowi itu kita kenal sebagai orang yang sangat sensitif terhadap reaksi publik.
Sedikit saja ada reaksi berubah, sedikit saja elektabilitasnya turun sebelum pemilu.
Itu dia cepat bereaksi.
Tapi setelah dia terpilih, setelah koalisinya besar, setelah partai-partai memburu dia untuk masuk sebagai bagian dari koalisi obes tadi yang Anda bilang.
Dia confident sekali sehingga kalau kita lihat demonstrasi yang besar dalam beberapa pekan terakhir itu bisa diabaikan dalam sementara waktu.
Paling tidak karena menurut saya ada upaya untuk menggaransi dari partai politik bahwa itu tidak akan ke mana mana gitu.
Jadi ada saya anda katakan tadi.
Ada tekanan publik untuk mengeluarkan perpu, tapi ada partai politik yang punya kepentingan supaya revisi undang-undang KPK tetap jalan.
Dengan fakta politik ini presiden confidence untuk lebih ada di standing position bersama partai partai koalisi.
Saya kira posisinya seperti itu.
Jadi beberapa orang misalnya mencoba meyakinkan saya bahwa meskipun ini belum dikeluarkan sekarang dan undang-undang itu sudah definitif keluar.
Tapi ruang untuk perpu tetap ada.
Tapi saya lihat kelihatan dari gestur politik, dari komunikasi politik.
Presiden confident untuk tidak keluar.
Nah, ini yang menurut saya akan merepotkan presiden sendiri.
Apa yang merepotkan dari presiden?
Yang dia tidak bayangkan adalah bagaimana tingkat kepercayaan publik terhadap presiden itu akan merosot jauh.
Setiap kebijakan yang nanti akan dia ambil akan dipandang dengan curiga.
Publik akan mengambil sikap waspada.
Dan ini akan membuat suasana menjadi kurang sehat.
Ini berbeda dengan.
Pada periode pertama di mana dia mengambil keputusan meskipun ada tentangan dari DPR.
Publik itu di belakang dia begitu.
Kalau itu terjadi, maka publiknya tidak percaya dan partai politik tidak bisa dijamin akan mendukung terus.
Kita lihat pengalaman yang dulu-dulu, meskipun sudah masuk di dalam koalisi, mereka juga akan case by case gitu.
Itu yang saya kira Jokowi mesti pikirkan betul.
Nah ini Mas Teguh ini menarik sekali.
Kalau Mas Arief katakan sebenarnya dalam rekam jejaknya presiden itu selalu ada di posisi bersama publik.
Yang kemudian banyak disuarakan oleh mahasiswa, media massa, segala macam.
Dengan posisi saat ini apa yang membuat presiden kayaknya ya kalau kita asumsikan bahwa publik mendukung revisi atau perpu undang-undang KPK dikeluarkan.
Apa yang membuat presiden itu berseberangan gitu?
Saya pikir Jokowi tetap bersama publik.
Kalau misalnya kita membayangkan bahwa partai politik itu dipilih oleh publik, kan mereka juga publik.
Jadi saya pikir.
Publik yang dipilih lewat pemilu ya.
Ini nggak ada persoalan juga. Nah,
Saya kira hari ini kan terlalu banyak persoalan.
Sementara kalau salah ngambil keputusan, implikasi kan bisa muncul yang kita tidak tahu akan ke mana arahnya.
Jadi kalau misalnya menurut perhitungan saya nggak tahu lah apa yang dipikirkan oleh Presiden Jokowi.
Apakah dia akan keluarkan perpu atau tidak.
Faktanya sudah lewat dari tanggal yang dibutuhkan.
Tetapi mungkin hari ini jauh lebih penting untuk memberikan keyakinan kepada masyarakat luas.
Baik itu yang setuju dengan undang undang KPK baru ataupun yang tidak setuju dengan undang undang KPK baru.
Bahwa harus ada kepastian.
Menciptakan ketenangan dulu.
Kalau tentang gerakan di jalan, saya kira begini ya.
Dalam rejim otoritarian, koreksi terhadap rejim itu ya lewat jalanan.
Kita pernah mengalami itu semua karena tidak ada ruang yang diberikan.
Kalau mau jadi jabatan publik harus lewat koalisi ABG.
Tapi kok sekarang kan terlalu banyak saluran untuk aspirasi politik itu.
Jadi dengan sendirinya juga tidak akan terlalu terjadi penumpukan energi.
Kalaupun misalnya bejadanya terlalu.
Panas gitu kan, terlalu banyak ini.
Saya pikir ini juga dihitung oleh Jokowi.
Jadi bukan sesuatu yang saya kira akan membuat dia risau untuk mempertimbangkan terlalu lama.
Karena agenda pelantikan mungkin barangkali lebih penting.
Begitu dia dilantik, sukses, itu kepercayaan publik.
Saya kira begitu.
Dan itu menjadi legitimasi untuk dia untuk memutuskan untuk tidak mengeluarkan perpu misalnya seperti itu.
Ya, nanti kalau gini loh.
Ini menurut saya ya. Salah.
Elemen paling penting dari pemberantasan korupsi ini bukan KPK.
Kontrol publik inilah yang tidak ada ketika rejim otoritarian.
Nah, hari ini kan kontrol publik itu ada.
Dalam kondisi ini kan adalah kontrol publik.
Tapi kalau lewat jalur resmi yang ada dalam urat nadi politik kita ya, sistem politik kita.
Parlemen, parlemennya semuanya kurnya setuju.
Nggak ada bedanya sama Orde Baru gitu.
Makanya koreksi paling baik itu kan di pemilihan umum.
Mestinya kan ada punishment terhadap partai politik yang menurut kita menyumbang koruptor terbanyak.
Nah, tapi kan hari ini paradoks.
Saya rasa apa tradisi.
Amnesia politik masih terjadi di kita.
Kita mungkin 5 hari lagi, 10 hari lagi lupa apa yang terjadi pada kemarin-kemarin dilakukan partai politik.
Apa yang membuat api ini kayaknya semakin lama semakin redup, Mas Revo?
Yang pertama tadi menanggapin Mas Teguh ya.
Jadi yang patut kita pertanyakan itu adalah kenapa pembahasan undang undang itu dilakukan semuanya setelah pemilu.
Artinya partai partai politik ini bisa jadi sudah menghitung kalau pembahasan itu dilakukan sebelum pemilu.
Maka itu akan tidak menguntungkan.
Nah, sekarang pertanyaannya, ada banyak ini elemennya.
Elemennya kenapa kemudian suara-suara yang kemarin itu besar kemudian meredup.
Artinya ini pasti ada banyak operasi operasi lah dan berbagai.
Penggembosan maksud Anda?
Ada banyak elemen yang kita tahu bersama bahwa misalnya mahasiswa dan siswa itu dikeluarkanlah apa namanya di sekolah-sekolah itu dikeluarkan peraturan bahwa.
Dilarang untuk berdemonstrasi.
Ancaman DO ada, ancaman macam-macam ada.
Belum kemudian kesaksian dari beberapa mahasiswa, ada banyak yang didekati.
Belum lagi mungkin juga muncul juga trauma trauma dari peserta unjuk rasa melihat excessive power yang dilakukan oleh Polri itu juga aparat pada saat itu.
Itu kan juga membuat berhitung gitu ya.
Kalau memang tidak berjiwa aktivis banget itu kan ngitung lagi nih, mau nggak ini turun ke jalan.
Belum lagi kita melihat penjagaan selama seminggu terakhir ini kan sangat sangat, 10 hari terakhir ini kan sangat sangat.
Jadi kemungkinan berhadapan-hadapannya antara masyarakat sipil dalam hal ini mahasiswa dengan aparat keamanan itu akan sangat terbuka jika dipaksakan ada gerakan yang besar lagi untuk menuntut Perpu KPK. Ketat gitu kan.
Bisa jadi memang kita semua kan menunggu sampai batas kemarin 30 hari setelah RUU itu disahkan.
Karena kita masih menunggu kan.
Artinya 30 hari sebelum menjadi definitif menjadi undang-undang.
Mungkin kita setuju tekanan publiknya yang kurang sehingga presiden merasa lebih confidence untuk tidak bersama publik kalau dalam bahasa Mas Arief.
Apa yang membuat itu kita akan jawabnya usai jeda.
selamat bersama kami
Jadi memang infrastruktur prakondisinya yang tidak memungkinkan presiden ada bersama publik dalam kamus Anda gitu sekarang, Mas Arief.
Ya, saya melihat apa namanya tadi seperti saya tadi bilang bahwa presiden sangat confidence dengan kondisi dengan dirinya begitu.
Tapi sekali lagi ada bahaya.
Nah, pertanyaannya kemudian ini mau ke mana nih arahnya gitu.
Saya lihat kalau lihat trennya seperti ini memang Perpu tidak akan keluar. Kalau saya punya feeling kira-kira ya nggak keluar lah gitu.
Sebetulnya begini, Perpu itu juga gradasinya kan macam-macam ya.
Dari mulai yang ditidakkan sama sekali undang-undang yang sekarang ini sampai ada varian-varian ini.
Nah, pembahasan tentang itu tuh tidak terdetek gitu sama kita gitu.
Nggak ada gerakan yang sungguh sungguh untuk membahas opsi A, opsi B.
Bahkan di mahasiswa atau orang-orang yang kemudian Betul kan biasanya kan.
Akan dilibatkan akademisi, kita ketemu sama para akademisi, dia cerita, kira-kira begitu.
Tapi ini kan nggak ada gitu. Jadi.
Nah, sekali lagi persoalannya adalah presiden akan menghadapi publik yang turun kepercayaannya kepada dia.
Dan itu akan punya implikasi terhadap banyak hal gitu.
Tadi kita menyebut soal bagaimana kalau kasus ini dijadikan dasar bahwa tekanan publik yang begitu besar tapi presidennya jalan terus.
Apakah ini artinya nanti Jokowi akan menjadi seseorang yang nggak bisa dikritik lagi?
Toh juga di DPR sudah masuk semua sebagian besar ya mungkin.
Mungkin ujungnya nanti tinggal PKS satu-satunya kan.
Yang nggak ada apa-apanya juga begitu.
Pks sama media massa mungkin nanti akan jadi oposisi.
Mestinya media begitu kan.
Nah, jadi buat saya ini tanda tanya besar dan ini sangat berbahaya.
Ini jadi pertanda.
Anda setuju ada prakondisi prakondisi untuk pertanda, waduh ini kualitas demokrasi kita bisa makin turun nih Bang Teguh?
Ya, kita kan selalu mempertanyakan kualitas demokrasi kita kan.
Sudah berapa kali saya hadir di sini kan pertanyaannya itu aja sebetulnya ya.
Tadi termasuk Mas Budi juga bilang apakah kita mengalami amnesia lagi dan lagi gitu.
Tapi ya itulah dia tantangan buat kita semua.
Faktanya presiden akan dilantik dan pelantikannya akan selesai dengan baik ya.
Apalagi sudah ada tuh jaminan-jaminan dari orang yang bilang bisa berkomunikasi dengan dunia lain tuh.
Itu bagian bercanda. Ya.
Nah, tapi bicara soal trigger terhadap penurunan kepercayaan publik, saya kira bukan di isu ini.
Ini isu penting ya.
Tapi kan dia membutuhkan satu kondisi yang real.
Nanti tantangannya adalah ekonomi.
Anda lihat Perpu KPK ini memang tidak menyentuh hajat hidup publik atau menyentuh hati sanubari publik.
Sehingga publik merasa perlu sekali memberikan dukungan kepada masyarakat sipil yang menginginkan perpu ini.
Pintarnya ini kejar tayang.
Orang yang memahaminya, mempelajari dengan serius juga terbatas ya.
Beberapa aksi yang kita lihat justru malah tadi.

Kesakralan aksi misalnya.
Jadi memang orang juga sebetulnya kurang.
Ya, mereka pintar memilih timing di ujung-ujung ini.
Jadi saya kira oke, ini kita simpan sebagai catatan.
Tapi nanti yang membuat orang benar benar mengkoreksi kepercayaan terhadap pemerintah itu ya adalah ketika materi ekonominya ketemu.
Kita lihat aja nanti bagaimana wajah kabinet entah hari Senin, entah hari Selasa atau Rabu tadi kata Presiden diumumkan.
Tidak ada keyakinan terhadap tim ekonomi yang dibangun, nanti akan terjadi situasi ekonomi yang lebih buruk.
Maka ini akan muncul lagi seperti.
Harus ada ancaman yang lebih real lagi kepada publik, misalnya ekonomi kemarin para ekonom-ekonom senior memberikan petisi gitu kan, seperti itu ya.
Ancamannya jelas sekali menurut saya.
Jadi jangan kecilkan kalau tidak keluar perpu, mahasiswa udah nggak demo lagi, maka persoalan selesai.
Menurut saya sama sekali bukan itu.
Coba lihat nanti tingkat kepercayaan masyarakat.
Itu kan punya implikasi semua.
Indeks kepercayaan dunia bisnis kepada pemerintah.
Nah, mestinya logika.
Itu Pak Jokowi lebih suka tuh bicara-bicara.
Nah, coba nanti lihat itu bagaimana dampaknya ya kan.
Nah, nanti juga kita akan lihat indeks kemerdekaan misalnya, indeks kebebasan berekspresi itu akan terpengaruh semua karena ada efek dominonya itu akan ke mana-mana.
Nah, kalau sudah begitu nanti siapa yang mau menerin gitu loh.
Demokrasi itu jangan dipisahkan dengan infrastruktur, dengan membangun ekonomi, itu dua hal yang saling bersambung.
Oke, ancaman politiknya kurang bagi Pak Jokowi sehingga dia, kata Mas Arief tadi, sangat percaya diri. Atau harus memang ekonom kemarin memberikan ini loh Pak, dampak-dampak ekonomi real yang mungkin akan.
Kalau realitas politik di atas kertas kan memang sekarang kan hampir semua partai politik sudah merapat gitu ya.
Ya, artinya kan begini.
Artinya sekarang ini kekuatan penekannya itu kan hanya di luar sistem.
Nah, yang sekarang ekonomi juga ekonomi artinya yang menekan, dan ini sebenarnya hal yang apa namanya biasa terjadi gitu.
Ini sebuah negara demokrasi. Kalau misalkan sistem ada yang dalam sistem, ada yang di luar sistem kan begitu.
Nah, saya setuju dengan Mas Arief bahwa tekanan tekanan ini sekarang memang belum ada dampaknya, belum terasa.
Nah, publik juga mungkin baru sebagian masyarakat menengah ke atas lah yang aware dengan isu ini.
Tapi kalau itu nanti sudah menyentuh persoalan.
Yang lebih real, artinya misalnya ekonomi begini-begini saja, pertumbuhan ekonominya tidak.
Akan seperti itu nggak, Mas?
Bayangan Anda jika undang-undang baru ini yang katanya akan memperkuat KPK kata Mas Hinton Pasaribu dan kawan-kawan itu.
Kan begini, kalau kita percaya bahwa revisi undang-undang ini melemahkan KPK, itu artinya tindak korupsi akan semakin punya ruang dan itu tidak diketahui.
Masyarakat barangkali tidak heboh, tidak ada lagi OTT atau berkurang OTT-nya, nggak ada lagi ketakutan dari para birokrat.
Tapi korupsinya terjadi dan barangkali frekuensinya bertambah.
Apa implikasi atas itu semua?
Implikasinya adalah pada pembangunan.
Kan Jokowi kan yang lagi mau bikin dana desa, mau infrastruktur, itu semua membutuhkan kontrol supaya efektif, supaya anggarannya tepat sasaran gitu.
Kalau itu nggak ada, ya kita bisa bayangkan apa yang akan terjadi.
Sekali lagi barangkali tidak ada OTT.
Tapi kualitas pembangunannya jadi turun.
Kan itu yang terjadi.
Bang Teguh, Anda lihat ini Mas Arief, Mas Revo dan sebagian para ekonom senior yang mengeluarkan petisi itu paranoid yang terlalu berlebihan atau memang kata Pak Jokowi, coba dulu deh, kita jajal dulu aja undang-undangnya.
Kalau kita lihat nggak beres mungkin kita bisa judicial review atau apa-apa gitu.
Enggak, saya kira bukan paranoia ya, karena memang itu yang kita lihat hari-hari ini.
Ya, kan itu yang terjadi.
Jadi kalau misalnya nanti wajah kabinetnya tidak meyakinkan dari sisi ekonomi.
Maka dengan sendirinya itu akan jadi bahan bakar.
Yang paling enak untuk menyampaikan ketidakpuasan, kekecewaan terhadap pemerintah kan gitu.
Saya sih sepakat-sepakat aja.
Kalau saya soal pemberantasan korupsi, saya pikir ya itu tugas kita lah, tugas abadi ya.
Kalau misalnya KPK itu ada berarti korupsi tetap ada kan, bagusan KPK itu nggak ada, yang berarti korupsi nggak ada.
Nah, tapi tadi catatan juga penting gitu.
Nggak ada ini apa?
Nggak ada karena tidak ada kasus yang terungkap, atau nggak ada karena memang semua orang punya kesadaran yang cukup tinggi untuk tidak korupsi.
Yang terakhir itu kan nggak mungkin.
Dan untungnya masih ada kita yang bisa ngobrol kan gitu.
How low can you go, Mas Revo, presiden dengan situasi seperti ini?
Yang kita lihat pertama kan nanti nih setelah pelantikan hari Minggu yang kita tunggu kan kabinet ini kan pasti kan.
Nah, kita lihat tuh indeks bagaimana respon pasar misalnya.
Sekarang ini kan pasar ini sepertinya kan wait and see.
Rupiah juga segitu-segitu aja, tidak ada pergerakan.
Artinya pasar menunggu.
Nah, nanti kita lihat kabinet ini.
Nah, kita akan bahas nih mengenai koalisi-koalisi kabinet masuk mundurnya, siapa yang akan maju, siapa yang akan mundur, siapa yang akan ikut gabung dalam koalisi gemuk ini.
Kita akan bahas itu saja.